11 pekerja asal Medan ini hanya bisa pasrah saat warga Desa Lapang, Aceh Barat, Aceh.
Mengusir mereka dari tempat kerja pada Kamis malam.
Warga beramai-ramai meminta para pekerja tersebut meninggalkan wilayah Aceh Barat malam itu juga.
Warga khawatir tertular COVID-19.
Mengingat jumlah kasus positif di Aceh saat ini terus meningkat,
Dengan total 38 kasus positif dan 2 orang meninggal.
Para pekerja dari zona merah ini mengaku baru tiba di Aceh seminggu lalu.
Dan tidak melapor kepada aparat desa setempat. Malam ini segera angkat kaki. Tidak boleh ada di Dusun Cot Kandeh, Desa Lapang. Kan gitu. Sudah kedua kali pemborong, pembohong akhirnya ditipukan kami. Sebab sudah perjanjian tidak boleh orang luar. Dikasih sama kadus orang Seuneubok KTP-nya. Ternyata yang kerja.
Menurut tim gugus tugas Aceh Barat, hasil pemeriksaan suhu tubuh mereka menunjukkan kondisi normal.
Namun, para pekerja ini tidak mengantongi surat kesehatan bebas COVID-19.
Ya 11 orang, tapi kalau dilihat dari permohonan masyarakat kayaknya dipulangkan. Dipulangkan.
Malam ini juga harus dipulangkan.
Dan kemudian dari suhu tubuh mereka semua rata-rata 36, 36,8.
tiga puluh enam delapan dan paling rendah tiga puluh enam tiga
Secara suhu tubuh tidak ada masalah.
Cuman kita khawatir kondisi saat ini kan Aceh sedang merebak nih.
Sudah 12 orang untuk hari ini kita dengarkan bahwa sudah positif.
Artinya kita menjaga itu.
Pekerja asal Sumatera Utara itu pun langsung dipulangkan ke daerah asal mereka.
Supriyadi, Aceh Barat, Aceh.